Ah, bener ini mah kemasukan.
Saya nggak pernah jatuh cinta sama mobil lain.
Bukan hanya saya jaga.
Waktu berat badan saya belum sebesar ini.
Waktu saya masih lincah.
Saya sering cuci mobil saya sendiri.
Tapi kan, Pak.
Yang penting kan saya nggak bayar bensinnya.
Kalau bensinnya kosong.
Tinggal saya bawa ke pom bensin biasa.
Bapak mah enak.
Punya pom bensin sendiri.
Punya teman saya.
Seperti punya bapak sendiri.
Pasti yang punya pernah ditolong sama bapak.
Alah, pertolongan biasa.
Waktu pom bensin itu ada kasus.
Kalau saya ada kasus.
Saya boleh minta tolong sama Bapak ya?
Pak.
Keuntungan saya apa?
Kamu.
Malam suka jalan-jalan.
Kalau makan minum di kafe.
Katanya aku tuh suka nggak makan apa minum di kafe.
Aku bilang aja kadang-kadang sama kamu.
Mau ngajak ya?
Yuk, yuk, yuk.
Cuma mau tahu aja.
Jangan cuma mau tahu aja dong.
Uyan, kenalin teman aku.
Ini juga kenalin.
Kita ngobrol di situ aja yuk.
Jadi kamu minta tolong apa?
Jangan minjem uang ya.
Soalnya aku belum kerja, masih magang ya.
Ini soal perpustakaan umum yang aku buat.
Bukunya baru keisi setengah ruangan.
Aku masih butuh buku sumbangan.
Aku udah gak punya buku lagi, Yan.
Semua buku aku udah aku sumbangin.
Bukan buku-buku kamu.
Buku-buku teman kamu.
Yang udah gak dipakai, suruh sumbangin aja ke perpustakaan aku.
Kamu baik deh.
Kamu yang baik.
Kalau aku baik juga, itu artinya aku ketularan kamu.
Kinanti kan mau punya pacar tuh.
Kayaknya mereka cocok deh.
Cantik sama ganteng.
Cocok deh kayaknya.
Ya gak sih?
Pas banget tuh.
Kalian yakin Ubed itu seperti jimat keberuntungan?
Kalau gitu, ajak gabung lagi.
Sudah kita coba, tapi nggak bisa.
Sudah kita bujuk, tetap gak mau.
Aku mau ketemu sama dia.
Di tempat makan yang dia suka.
Asik, kita makan.
Cuma aku sama dia.
Saya nggak diajak.
Kamu ada tugas penting.
Cariin saya uang buat nraktir Ubed.
Uyan tuh siapa sih?
Kan udah aku kenalin temen aku.
Akrab banget ya.
Enggak juga sih.
Tapi tadi ngobrolnya pakai misah gitu.
Waktu telepon, dia bilang mau minta tolong aku.
Jadi aku kira dia bakal gak enak kalau ngobrol ada orang lain.
Aku kira mau minta tolong apa.
Eh, gak taunya dia mau minta tolong cariin sumbangan buku di perpustakaan.
Kamu mau nolong nggak nyumbang buku?
Ya buku apa aja.
Kayak buku cerita, buku agama, buku pengetahuan umum.
Ya siapa tau kan kamu punya buku yang udah gak dibaca lagi.
Nggak tahu deh.
Ada apa enggak ya?
Yaudah, nanti kamu kasih tau aku ya.
Kenapa Kinasi sama Kirani belum ke sini ya, Pi?
Itu sekolah, Mi.
Mami mau ketemu sama mereka.
Sama anak-anak, menantu, cucu.
Mami teh takut kalau mami ini udah gak ada umur.
Mami nggak boleh ngomong begitu atuh.
Mami itu harus berjuang untuk sembuh.
Supaya kita bisa ke Jakarta ketemu sama menantu, anak-anak, sama cucu.
Ibu bapak kamu teh masih ada kan?
Minggu kalau kamu mau pulang.
Nengok bapak ibu kamu.
Kamu boleh kok.
Terus pulang kamu udah balik lagi ke sini hari Minggunya.
Gak usah, Bu.
Kalau Imas gajian kan suka Imas kirimin.
Ini teh bukan masalah kiriman.
Mungkin mereka itu kangen.
Tempatnya jauh, Bu.
Kalau berangkat pagi.
Sorenya balik lagi.
Waktunya habis di jalan.
Kamu sering-sering telepon aja ya.
Telepon gak ada.
HP nggak punya.
Om Komar ya?
Kok tahu sih?
Nomor HP Om Komar kan udah saya save.
Jadi tadi begitu Om Komar nelfon.
Saya udah tahu.
Oh, gitu ya.
Saya boleh main ke rumah nggak?
Nanti saya telepon lagi ya.

dia bangga ya
Takut Nini kesasar, Neng.
Ini rumah Ceu Esih.
Istri Kang Mus.
Emak, nggak kesasar?
Esi teh meni takut tadi emak nyasar.
Masa emak lupa ke rumah anak sendiri?
Esi teh takut emak kesasar.
Kamu baru pulang?
Barusan saya dari rumah kamu.
Ya mau ketemu kamu atuh.
Kan barusan sudah saya bilang mau ketemu kamu.
Maksud saya mau ketemu saya itu mau apa?
Ada pesan dari Bos Dewi.
Katanya dia mengajak kamu makan.
Kalau si Dewi pasti makannya enak-enak si bos.
Dalam rangka mempererat hubungan kekeluargaan.
Keluarga saya sama keluarga si bos.
Bukan, antara kamu sama si bos.
Gak ngajak keluarga.
Tadi katanya dalam rangka mempererat hubungan kekeluargaan.
Maksudnya antara si bos sama kamu biar seperti keluarga.
Ke rumah saudara.
Saya kan lagi dihukum sama Kang Mus.
Belum tugas di mana-mana, nggak ada tugas apa-apa.
nggak ada pemasukan
Masuk.
Eh.
Katanya Kang Komar minta dianterin ke rumah saudara.
Kasih tahu Bapak ada Kang Mus.
Terus kasih tahu Imas bikin kopi.
Ada Kang Mus di teras.
Bikinin kopi buat Kang Mus.
Ini udah bikin.
Amin kan belum bilang bikinin kopi buat Kang Mus.
Tapi Imas sudah dengar suara motor Kang Mus dateng.
Biasanya kamu pesen kopi.
Tapi di sini nggak lama.
kamu gak bikinin
Sebentar saya buatin dulu.
Seperti yang sudah-sudah.
Setiap kali harga BBM naik.
Di bawah jadi kacau.
Pasar masih bisa terkendali.
Iya.
Iuran masih lancar.
iuran masih dikendali
iuran masih dikendali
Seperti yang jualan pakaian.
Warung nasi.
mereka terpaksa menaikan harga jual
Menaikkan harga jual.
mereka terpaksa menaikan harga jual
Buntutnya pembeli jadi sepi.
buntutnya pembeli jadi sepi
Waktu ditagih iuran keamanan.
waktu ditagih iuran keamanan
Mereka angkat tangan.
Kita jalan-jalan sebentar.
Kalau saya terlambat gimana?
Kalau pakai angkot.
Susah nyari alamatnya.
Di sepanjang jalan ini.
Nggak boleh berjualan.
Karena ini bukan tempatnya.
Dan mengambil hak pejalan kaki.
Banyak pedagang yang
Sewa lapak di pasar.
Tapi saya berusaha membantu.
Orang-orang untuk bisa berjualan.
Supaya bisa cari makan.
Teman-teman kamu di sepanjang jalan ini.
Salam dari saya.
Silahkan masuk, Om.
Silahkan duduk, Om.
Susah nggak cari alamatnya, Om?
Cuma dengerin suara hati aja.
Om bisa aja.
Air putih aja.
Tunggu ya, Om.
Makan sama aja.
Sama seperti yang kamu mau makan.
Kamu.

Kang. Si Mate kalau udah jajan bakso suka nggak kira-kira sambelnya. Kalau belum stop. Biarin aja kalau kuat mah tuh. Mulutnya.
Kang bisa ke sini?
Saya baru sampai rumah. Ada apa?
Sepertinya Kang Komar kemasukan, Kang.
Si Komar kemasukan harus saya juga yang ngurus.
Mak mau ke mana?
Emak mau pulang ke Rancaekek aja.
Bukannya emak baru datang.
Emak gak betah.
Di sini dimarahin terus sama Esi.
Nggak boleh jajan bakso.
Si emak mau makan bakso.
Harus Akang juga yang ngurus?
Tadi saya sudah lihat pintu surga.
Memangnya pintu surga teh ada di mana?
Di alamat yang saya minta antar ke kamu.
Surga mah adanya di alam yang beda.
Akang ketemu bidadari?
Kang Komar tadi dari mana?
Duduk di bawah pohon gede.
Ah, bener ini mah kemasukan.
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Siapa yang bilang saya kemasukan?
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Barusan kan mau dapat sendok.
Itu lagi satu.
tidak ada yang tahu
Ada apa?
Kang Komar ngamuk.
Ngejar Ujang. Mau.
Dibunuh. Masalah.
Apa? Sebenarnya.
Gak ada masalah sih.
Ngamuk mau ngebunuh.
Masukan.
Ke sana. Akang harus.
Mus pergi dulu.
dan sekarang mr samachaya
ujang mau dibunuh
sebenarnya gak ada masalah sih

Kang. Bonceng, Kang.
kamu harus pergi dulu
kamu harus pergi dulu
kamu harus pergi
Ah!
Berhenti.
kamu harus pergi
Mau lari ke mana?
Sampai ke ujung dunia pun.
Saya kejar kamu.
Kalau ngomong yang jelas.
Kamu mau bunuh si Ujang?
Aja. Kamu tahu?
Orang dicekek itu bisa apa?
Itu artinya kamu mau bunuh si Ujang.
Kalau si Ujang sampai mati gara-gara kamu cekek.
Kamu bisa ditangkap polisi.
Iya.
Kamu ditangkap polisi, kamu bisa dipenjara.
Jangan. Mau di penjara? Enggak, Kang.